Dia gak tahu apa yang tantenya udah lakuin sama dia.
Tapi dia sayang sekali sama kamu.
Dia sayang sekali sama Tante Frozen ya.
Dan dia juga ngasih boneka kesayangannya dia loh.
Untuk nemenin kamu tidur supaya kamu gak kesepian.
Jadi aku ngirim CV ke salah satu perusahaan kontraktor.
Ya nggak terlalu besar sih, Kak. Tapi.
Tapi aku seneng banget ini aku mau diinterview langsung sama direktur utamanya.
Mudah-mudahan kamu diterima ya.
Tapi sebenarnya sih bukan masalah perusahaan itu besar atau kecil.
Ada peluang kamu dipanggil interview itu kan udah bagus banget.
Saatnya kamu tunjukkan kemampuan kamu, skill kamu.
Bahasa Inggris kamu pinter, Mandarin kamu juga.
Ya kamu kan gak usah ngomong kayak begitu, kakak pasti doain kamu.
Sayang, udah sampai di sekolah.
Nontonin aku.
Tapi mama gak nemenin Rena sampai pulang sekolah ya.
Karena mama harus pergi.
Mama harus ke kampus, saya yang harus ngajar.
Dan abis itu tau gak mama mau ke mana?
Mama mau ketemu Tante Elsa, Tante Frozen.
Mama jangan lupa ya kasih hadiahnya pada The Frozen.
Aku minta suaraku direkam di HP mama dong.
Aku mau kasih pesan ke Tante Frozen.
Boleh sayang, boleh nak, boleh nak, boleh nak.
Bentar ya, Mama ambil handphone dulu.
Tante Frozen pasti senang sekali.
Tante Frozen, apa kabar?
Ini aku bikinin tante gelang kebahagiaan.
Kalau tante pakai gelang ini.
Tante akan bahagia.
Aku juga titip boneka aku ke mama.
Buat temenin Tante Bobo.
Semoga Tante Frozen suka ya hadiah dari aku.
Silakan, Bu Elsa.
Ngapain ke sini?
Ya jengukin kamu lah.
Dan Mbak punya sesuatu.
Itu loh buat kamu.
Tadi udah di screening sama pak polisi di depan.
Dan diperbolehkan untuk masuk.
nah ini buka
itu rena yang buat
Rena juga punya pesan sesuatu buat kamu.
Akan bahagia. Aku juga titip boneka.
Suka ya hadiah dari aku. I love you.
nenek tahu gitu ya
Rena tahu gue di kantor polisi, Mbak.
Dia nggak sengaja dengar.
Tapi begitu dia tahu.
Dia begitu sedih.
Begitu khawatir sama kamu, Elsa.
Makanya sampai dia bikin gelang kebahagiaan itu.
Ya walaupun gak seberapa ya, tapi.
Anak itu begitu polos.
Dia gak tahu apa yang tantenya udah lakuin sama dia.
Tapi dia sayang sekali sama kamu.
Dia sayang sekali sama Tante Frozen ya.
Dan dia juga ngasih boneka kesayangannya dia loh.
Untuk nemenin kamu tidur supaya kamu gak kesepian. Seberapa
Kamu percaya ya. Ada.
Menunggu kamu untuk pulang.
Keluarga yang akan bisa selalu ada di samping kamu, Elsa.
Tolong kamu percaya ya.
Menunggu kamu untuk pulang.
Gue boleh pinjam handphone lo?
Terima kasih ya hadiahnya.
Tante Frozen suka banget.
Nanti akan tante pakein terus ya.
Gak akan Tante lepas.
Terus Rena juga ngasih tante boneka ya.
Nanti bonekanya akan tante peluk.
Terus tiap tante mau bobo.
Karena sekarang udah ada yang nemenin tante.
Jadi anak yang baik ya.
Yang pinter ya.
Terima kasih buat hadiahnya.
Nanti kalau misalkan.
Tante udah boleh jalan-jalan.
Nanti kita jalan-jalan bareng ya.